Soal dinamika di Partai Golkar setelah Ketua Umumnya Setia Novanto ditahan oleh KPK dalam kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Kita akan bahasnya malam ini dengan Maman Abdurrahman, Wasekjen Partai Golkar. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Yoris Rawaya, politikus Partai Golkar. Selamat malam.
Bang Yoris dan juga Siti Zuhro, peneliti dari LIPI. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir. Baik, kita langsung saja tanya saya ke Bang Maman dan juga Bang Yoris, mungkin Bang Maman terlebih dahulu sebagai Wasekjen.
Jadi ini memang arahnya Munaslub ya? Atau tidak? Atau PLT 2019? PLT Ketum sampai 2019 maksudnya?
Ya begini Mas, pertama kita ini kan kalau melihat Munaslub, tidak Munaslub, PLT atau bukan PLT, ini kan pasti akan ada beberapa opsi-opsi yang akan dibuka nanti.
Namun saya pikir sah-sah saja ada pendapat-pendapat Munaslub, penunjukan PLT atau Munaslub sampai 2019.
Nah, ini nanti akan dielaborasi di rapat formal.
Partai. Nah, jadi kalau tadi pertanyaannya mau munaslup ataupun tidak munaslup, saya pikir itu akan percuma kita perdebatkan di sini karena akan itu ada pendapat personal masing-masing. mekanisme partai,
Artinya ini besok kan rapat pleno nih, pasti akan ada perdebatan dan dialektika di pandangan-pandangan. Di situ nanti kita akan diskusikan.
Walaupun pandangan Pak Maman kalau saya tanyakan boleh tidak kira-kira Munaslup arahnya atau?
Kalau tanya ke saya, pandangan saya secara pribadi.
Saya melihatnya kita jangan dulu bicara Munaslub. Bagi saya secara pribadi.
Karena ini situasi masih seperti ini.
Karena pertama kita juga terlepas dari bahwa Setya Novanto ada masalah hukum.
Bagi kami secara pribadi dan kami juga semuanya prihatin.
Kita prihatin dan kita berempati.
Namun kembali lagi kita tidak mau masuk kepada domain proses hukum yang memang sedang terjadi.
Sedang berjalan pada Pak Setia Novanto.
Artinya kita menghargai proses hukum.
Itu berjalan.
Yang terpenting bagi kita semua itu berjalan sesuai dengan mekanisme hukum yang ada.
Namun kan sekarang ada sesuatu yang urgent nih, Mas.
Yang menurut saya perlu menjadi pembicaraan di internal.
Apa yaitu bagaimana Partai Golkar ini ke depan.
Pasca penahanan Pak Setia Novanto.
Nah, berangkat dari tadi kearifan kita.
Bahwa seorang Setia Novanto terlepas dari apa pun hari ini dia masih ketua umum.
Suka ataupun tidak suka, itu fakta konstitusionalnya.
Itu dulu ya, kita pijakan di situ.
Kalau tanya saya.
Jalan satu-satunya adalah harus ada sebuah terobosan pergantian pejabat sementara.
Mungkin kurang lebih seperti itu.
PLT ketua umum.
Itu nanti perdebatannya mekanisme hukumnya apa namanya segala macam.
Saya pikir ke depan besok itu akan berbicara ke arah situ.
Tapi apakah akan berbicara masuk kepada wilayah Munaslub?
Saya sendiri masih.
Kalau saya sendiri tadi saya sampaikan.
Tidak munaslup dulu menurut Anda?
Menurut kita belum dulu kita membicarakan itu.
Karena situasinya masih.
Kan di dalam juga kan bergejolak.
Masih bergejolak di dalam ini.
Karena masing-masing pasti kan ada juga yang perasaannya harus kita hargai dan kita hormati.
Perasaannya Pak Setia Novanto nih.
Macam-macam ya ketua umum sendiri.
Dan saya juga dan kita juga menghargai pandangan-pandangan tadi dari.
Tapi Pak Setia Novanto sendiri memang sudah menuliskan keputusan begitu?
Surat keputusan bahwa menunjuk Pak Idrus Marham sebagai PLT Ketua Umum.
Lalu karena Pak Idrus itu sekjen digeser PLT ketua umum.
Sekjennya adalah Pak Yahya Zaini.
Adakah memang itu?
Kami mengkonfirmasi.
Yang beredar memang seperti itu, Mas.
Informasi yang beredar seperti itu.
Namun kan nanti akan lebih clear dan lebih jelasnya.
Kita besok kita bahas.
Nah, itu saya pikir.
Maaf, itu informasi yang beredar atau memang Anda juga mengetahui secara resmi ada?
Ya, dalam saya juga diskusi di rapat internal tadi juga.
Di DPP memang ada.
Ada pendelegasian tersebut.
Ada suratnya begitu ya?
Ya, ada pendelegasian tersebut.
Nah, ini mungkin nanti akan menjadi perdebatan kan.
Di pleno besok ya?
Di pleno besok.
Itu kan saya tanya pendapat pribadi begitu Pak Maman.
Memang belum organisasi kan karena besok plenonya.
Tapi saya juga ingin tanya pendapat pribadi.
Pak Yoris sebagai salah satu politisi senior di Partai Golkar.
Arahnya Munaslup atau PLT Ketua Umum sampai selesai?
Kepemimpinan Pak Setia.
Saya pikir konflik yang sekarang terjadi di internal karena kasus ketua umum ini kan bukan hal yang baru.
Dan sejak mulai beliau ditetapkan.
Itu sebagai tersangka.
Kemudian mulai proses awal jadi saksi dan.
Ini sudah mulai terjadi faksi-faksi di dalam.
Nah, itulah yang kemudian DPP melalui pleno pada akhir bulan Mei.
Itu mendelegasikan kepada Korbit Polhukam dan Korbit Kajian Strategis.
Untuk coba melakukan pengkajian tentang kondisi internal Golkar yang dalam beberapa saat ini kan mengalami penurunan.
Itu saat penetapan tersangka pertama kali ya?
Nah, kami diberikan kepercayaan.
pak ionis masih korbit peluhukam ya
Hasil itulah kita mengeluarkan rekomendasi.
Waktu itu beliau sudah di rumah sakit, waktu sakit.
Bahwa Golkar ini harus melihat ke depan.
Dengan dinamika politik yang berkembang sekarang ini.
Maka kita sarankan untuk beliau kalau boleh menunjuk PLT.
Agar beliau lebih fokus kepada proses hukum dan sakitnya beliau.
Karena ada tahapan-tahapan politik di 2018.
dan dua ribu sembilan belas yang begitu
Yang harus dikerjakan.
Sebelum beliau masuk rumah sakit pada saat itu.
Beliau sudah mendelegasikan itu.
Kepada ketua harian dan kepada sekjen.
Untuk menangani proses-proses internal.
Waktu itu didelegasikan juga? Itu dalam.
Pak Stiano Fanto sudah mendelegasikan?
Itu putusan rapat pleno dan beliau sendiri yang menyampaikan.
Bahwa dalam rangka konsolidasi partai.
Maka beliau menugaskan Saudara Nurdin Halid.
Dan saudara Idrus Marham sebagai sekjen.
Dibantu oleh saudara Yahya Zaini.
Jadi PLT Ketua Umumnya Nurdin Halid.
Tidak disebut ketua, tapi mendelegasikan kepada ketua harian.
Di dalam anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Itu bahwa setelah ketua umum ada ketua harian.
Kemudian diatur dalam tata kerja.
Ketua umum itu berhalangan.
Maka yang didelegasikan adalah ketua harian.
Kan nggak mungkin lah sekjen terus menjadi ketua harian.
Ini kan seperti partai ini.
Jadi boleh suka-suka aja kan. Nah, tapi.
Jadi saya pikir tadi kita lagi barusan rapat juga.
Lebih bagus begini.
Kalau kita mulai besok masuk di pleno ini, Maman.
Kalau besok kita masuk di pleno terus.
Membicarakan tentang Munas.
Kemudian bicarakan PLT ini sulit sekali.
Pasti jadi perdebatan yang panjang.
Jadi apa yang dibicarakan?
Jadi kalau besok pertama itu.
Pemberhentian ketua umum dulu.
Supaya ini clear.
Yang tetap nih.
Dia kan sekarang sudah berhalangan.
Berhalangan tetap karena sudah masuk ke KPK.
Terlepas nanti soal proses hukum ke mana ini kan.
Tapi kalau kita lihat dengan KPK ini kan.
Extraordinary dan lain sebagainya.
Kemudian yang kedua mungkin ada masalah yang perlu diselesaikan itu.
Yang besok kita minta untuk dibicarakan di dalam pleno.
Rehabilitasi bagaimana maksudnya ini?
Rehabilitasi terhadap kami-kami yang mengalami proses.
Kayak Doli, ada saya, ada.
Oh, pemecatan pemecatan itu?
Ya, bukan soal pemecatan.
Tetapi ada pergantian dalam revitalisasi.
Yang tidak sesuai dengan mekanisme.
Dan karena ada konflik ini kan.
Karena ada konflik.
Karena ada perbedaan.
Terjadi dua faksi kan.
Ada yang masih tetap mempertahankan Setya Novanto.
Dalam tanda kutip secara politik bahwa ini yang membela koruptor.
Dan kelompok yang kedua adalah yang ingin untuk membawa Golkar keluar daripada stigma ini.
Untuk kita melihat tantangan ke depan.
Bukankah itu juga memancing perdebatan nantinya?
Setelah itu baru ketiga kita bicarakan tentang siapa yang sebetulnya harus mengantar ini.
Sampai proses munaslup atau munas.
Tergantung nanti kita bicarakan.
Arahnya munaslup.
Kalau Munaslub ya apakah ini menyisakan sisa masa bakti 2019?
Karena siapa pun akan memimpin ini dengan 2000 tinggal satu tahun, siapa yang mau?
Kenapa nggak kita bikin periodisasi aja 5 tahun?
Oh, jadi Munaslup sampai 5 tahun ke depan tetap.
Jadi tidak 2019 diganti?
Kalau kita berpikir mungkin yang lebih ada tawaran kan.
Enggak kita menunjuk seseorang untuk jadi PLT?
Dia mengantar sampai dengan 2019.
Kemudian 2019 itulah kita bikin munas kan.
Supaya DPP lebih konsentrasi kepada nanti bulan Juni 2018.
Jadi maksudnya PLT sampai 2019 nih menurut Pak Yoris.
Itu yang sedang diwacanakan dan besok biar nanti forum pleno yang akan bicarakan.
Karena ada tingkatan.
Habis dari pleno. Kalau pendapat Pak Yoris sendiri bagaimana?
Saya pikir bisa.
Munaslup dalam waktu dekat.
bisa tapi mungkin agak susah
Bukan PLT yang bekerja mungkin beberapa bulan saja.
Kita berpikir begini, Indra.
Yang penting bagaimana konsolidasi menuju kepada Juni 2018 ini bisa terlaksana.
Kan Januari ini sudah mulai penetapan pilkada-pilkada.
Walaupun di dalam undang-undang PKPU kan yang penting kolektif kolegial yang sudah didaftarkan di Kumham.
Jadi boleh saja.
Yang penting yang terdaftar di situ dan sekjen ataupun salah satu wakil ketua.
Tetapi apakah dalam proses konsolidasi ini bisa selesai apa tidak?
Kita bisa lihat konflik ini kan sudah berkepanjangan.
Jawa Barat jadi masalah.
Sumatera Utara menjadi masalah.
Riau menjadi masalah.
Kalimantan Timur menjadi masalah sekarang.
Ini kan banyak daerah-daerah yang kita belum menetapkan Jawa Tengah.
Belum menetapkan Jawa Timur.
Ya kan? Jadi tarik menarik lagi nanti kalau tidak ada ketua umum.
Kalau mungkin tawaran yang lebih wise lah.
Umpamanya itu, ya itu tadi kita coba mengundang lagi dewan pakar.
Kehormatan untuk duduk secara bersama-sama.
Agar masalah ini kita harus sepakat.
Bahwa kita tutup persoalan kisruh Partai Golkar ini sejak 2014 ini.
sampai dengan dua ribu enam belas
Mudah-mudahan ini yang terakhir kali untuk membawa Golkar ke depan.
Nanti kita lanjutkan lagi setelah jeda.
Kita akan lihat pendapat dari Mbak Siti Zuro setelah jeda berikut ini.
Tentu saja langkah apa pun yang diambil oleh Partai Golkar ini adalah langkah untuk mengupaya.
Sebuah upaya untuk kemudian merecovery Partai Golkar.
Yang dinilai sejumlah pihak begitu.
Tersandra atau elektabilitasnya tersandra oleh kasus-kasus yang dialami oleh sejumlah kadernya.
Terutama sang ketua umum Setia Novanto.
Saya ingin bertanya ke Mbak Wiwi terlebih dahulu.
Mbak Wiwi, kalau Anda melihat sebelum kita bicara
Seberapa berat atau seberapa besar upaya yang harus dilakukan Partai Golkar begitu?
Untuk bangkit dalam konteks setelah kasus Pak Setia Novanto ini.
Mungkin dilihat dulu seberapa besar dampak kerusakannya yang diakibatkan oleh kasus Pak Setia Novanto ini.
Karena kasus hukum itu biasanya tidak cepat.
Lama gitu ya.
Dan ini bukan yang pertama kali yang menerpa Golkar.
Kita tahu sejak 2014 pasca pemilu itu Golkar mengalami dualisme.
Friksi yang cukup intensif.
2 tahun lebih sedikit lah.
Itu baru bisa diselesaikan 2016.
Jadi itu kan momok gitu.
Lama berkonflik, bersilang sengkarut.
Lalu sudah bisa solid gitu ya.
Dengan satu kepengurusan diterpa lagi seperti ini.
Jadi ini luar biasa dampaknya.
Atau katakan kerugiannya bagi Golkar.
Bikin trauma tidak bagi elit Golkar kira-kira ini menurut Anda?
Yang kasus yang dulu itu ya?
Makanya kenapa kali ini paling tidak gitu ya, diharapkan tidak ada friksi hanya karena untuk merespon itu.
Nah, tentunya saya melihat dalam perkembangannya itu karena ini bukan pertama kali ditersangkakan.
Masalahnya menjadi akan selesai ketika Pak Setnov itu mengatakan saya mundur, saya berhenti sejak ini.
Itu selesai sudah.
Dan memudahkan bagi Partai Golkar untuk kembali bangkit.
Kalau Pak Setnov itu cinta pada Golkar sebagai satu institusi.
Dia pilarnya demokrasi.
Dia asetnya negara.
Mestinya dia nothing to lose untuk melakukan itu.
Itu untuk Golkar.
Tapi bagaimana yang Anda lihat sejauh ini?
Kelihatannya memang ada di.
Defense mechanism yang luar biasa.
Nah, ini yang akan.
Itu oleh Pak Setia Novanto saja atau oleh orang orang yang juga berada di sekitar?
Grupnya tentunya Pak Setia Novanto tidak sendiri.
Jadi resistensi itu sebetulnya terhadap hukum akan merugikan Golkar.
Dan tentunya tidak ada yang diuntungkan yang menghuni Golkar ini.
Karena secara keseluruhan akan sama sama gitu merasakan dampak yang katakan public distrust yang muncul.
Itu tidak diterapkan hanya kepada Pak Setnov, semua ini.
Keluarga besar Partai Golkar.
Jadi yang harus difikirkan saat ini mau tidak mau, suka tidak suka.
Pak Setnov memang melihat institusinya.
Golkar sebagai partai politik tua yang sudah lama bercokol dan sebagainya.
Lalu apa kontribusinya untuk negara?
Dalam posisi yang pelik menjelang tahun politik saat ini.
Katakanlah sebuah.
Apa namanya, kewajaran.
Bagi orang yang sedang
Tersandung kasus hukum.
Kemudian berupaya untuk defensif.
Tetapi karena yang tersandung adalah ketua umum.
Sebuah partai besar begitu.
Mungkin defensif akan tetap dilakukan.
Sebagai upaya menunjukkan bahwa tidak bersalah begitu.
Tetapi bagaimana tanggung jawab moral kira kira?
Orang-orang yang ada di sekeliling tadi.
Anda sebut peer groupnya Pak Setia Novanto gitu.
Apa yang harus dilakukan?
Karena peer group ini tentu saja tidak berada dalam pusaran kasus itu.
Tetapi masih berada di partai itu.
Yang menurut kajian Anda akan sangat rugi.
Kalau Pak Setia Novanto defensif. Apa?
Apa saran Anda gitu pada orang-orang yang ada di sekeliling Pak Setia Novanto?
Yang mungkin membantu Pak Setia Novanto untuk defensif bertahan.
Memimpin Golkar.
Menurut saya Pak Setia Novanto tahu.
Sebagai ketua umum Golkar ya.
Tadinya kan bukan ketua.
Menjadi ketua umum.
Ada tanggung jawab moral yang harus diemban oleh Pak Setia Novanto.
Tidak hanya sekedar melakukan kaderisasi.
Promosi kader dan sebagainya.
Tapi bagaimana mengembalikan trust ini?
Jadi lama friksi.
Sekarang beliau menjadi ketua umum.
Ketika menjadi ketua umum.
Ada nawaitu di situ.
Bahwa ada harapan yang luar biasa.
Agar Golkar ini bangkit.
Pemilu 2019 harus menang kan.
Tidak ada partai yang kepingin kalah kan gitu.
Ini cukup tidak gitu.
Antara harapan dan sebagainya.
Tentunya ya dengan para pendukungnya.
Yang mendukung Pak Setia Novanto.
Tapi menjadi tidak wajar.
Kalau berlebihan apalagi itu berkaitan dengan hukum.
Itu tidak bisa.
Sistem kita sudah demokratis.
Mungkin tidak Pak Setia Novanto masih memikirkan bagaimana nasib Golkar ke depan?
Sementara dirinya sedang sibuk dengan kasus.
Dari katakan yang mengitari Pak Setia Novanto.
Mereka itu punya nalar-nalar sehat.
Yang bisa mempertanggungjawabkan itu.
Pasti akan ada semacam dialog.
Yang pro kontra dan sebagainya.
Di internalnya sendiri.
Jadi ada yang berpikir untuk jangka panjang tentunya.
Tidak mungkin hanya oh Pak Setnov pokoknya harus bertahan.
Tidak mungkin lah seperti itu.
Kita tidak boleh berpikir negatif seperti itu.
Saya yakin bahwa pada saatnya memang ini diperlukan.
Untuk memperbaiki bagaimana citra Golkar.
Yang namanya Partai Golkar itu egois.
Tidak mau tahu dengan semuanya dan sebagainya.
tidak mungkin juga begitu ya
Oh, dia mau jualan.
2018 dia mau tidak mau harus.
Tapi menurut Anda citra positif itu tadi sempat Anda sebutkan.
Yang saya catat begitu.
Bahwa akan lebih baik citra itu terdongkrak kembali.
Ketika Setia Novanto menyatakan mundur.
Apalagi konferensi pers begitu ya.
Wisdom yang dimiliki oleh Pak Setia Novanto.
Tapi katakanlah itu tidak terjadi misalnya.
Misalnya tidak terjadi.
Karena itu kan terserah hati dari Pak Setia Novanto.
Kalau misalnya itu tidak terjadi.
Maka menurut Anda yang bisa mengangkat citra Golkar ini apa?
Apakah memang mengganti?
Pelaksana tugas sementara misalnya.
Sampai 2019 begitu.
Ataukah memang harus ganti putus?
Melalui sebuah musyawarah nasional luar biasa.
Menurut saya ada beberapa poin yang perlu dicatat.
Satu hal yaitu.
Apa yang sedang menjadi common dangernya Golkar saat ini.
Apa musuh bersama Golkar yang dihadapi?
Lalu bagaimana membuat win-win solution?
Atas permasalahan seperti ini.
Ini yang harus segera didiskusikan.
Apa dampak positif dan negatif.
Bagi nasib Golkar ke depan.
Nah, ini menyangkut.
Institusi yang nanti nasib semuanya itu akan dipertaruhkan.
Bukan satu orang, dua orang.
Berpikir yang knowledgeable seperti itu.
Yang harus dipertimbangkan secara serius.
Karena ini menyangkut nasib gitu loh.
Sekali keputusan salah.
Ini akan menyandra Golkar untuk yang akan datang.
Golkar akan.
Win solution berarti ya.
Belum tahu bentuknya apakah diganti ketua umumnya.
Ataukah hanya mengisi PLT saja?
Harus mengacu pada tadi itu.
Tentu ini menyangkut pelanggaran ya.
Jadi pelanggaran itu ada wisdom di situ.
Lalu lagi Golkar ini adalah partai rakyat.
suara golkar suara rakyat
Golkar mau tidak mau memang mengedepankan masalah integritas.
Pak Maman, pada usul usul yang disampaikan oleh Bang Yoris adalah.
Besok itu plenonya adalah pemberhentian ketua umum.
Itu memang menjadi bagian dari rencana besok ini.
Jadi begini Mas, saya.
Sebetulnya kan ada empat situasi.
Situasi pertama adalah masalah hukum Pak Setia Novanto.
Kondisi internal sekarang yang terjadi.
Yang ketiga adalah hubungan posisi Golkar terhadap pemerintahan kita hari ini.
Dan yang terakhir ada faktor citra di publik.
Saya rasa empat ini yang akan menjadi pembahasan utama.
Pembahasan. Nah, saya melihatnya begini.
Pertama, positioning ketua umum sudah clear ya.
Saya yakin kita semua sama.
Itu sudah diproses hukum.
Dan kita sama-sama semua anti pada korupsi.
Sudah tidak ada perdebatan lagi dalam konteks itu.
Namun yang kedua yang harus dipahami oleh publik.
Oleh kita semua yang ada di sini.
Partai Golkar.
Partai yang paling berbeda dengan partai lainnya.
Partai yang memang betul betul hidup besar dari sistem dan mekanisme konstitusi yang ada di dalamnya.
Dengan segala macam konstitusinya.
Nah, kalau masuk di dalam perdebatan itu.
Suka ataupun tidak suka ingin saya sampaikan.
Bahwa hari ini Setia Novanto masih sah menjadi ketua umum.
Itu dulu kita lihat dari situ.
Bukan berarti akhir kita bicara ini kita mau bicara mempertahankan, melanjutkan dan segala macam. Setia Novanto.
Tidak ada framing itu ya? Tidak.
Kita firm dulu bahwa ini pijakan dasar konstitusional kita.
Nah, kalau berangkat dari situ berarti rujukannya apa?
Wewenang dan tugas dan tanggung jawab dari ketua umum.
Tadi disampaikan oleh Bang Yoris, tata kerja yang ada di DPP.
Cap 138 itu di pasal 7 ayat 7 mengatakan bahwa pendelegasian wewenang itu diberikan kepada empat.
Jabatan fungsional.
Ini kita bukan bicara pribadi dulu nih.
Artinya maksud saya kita tidak usah masuk pada perdebatan.
Ya, tapi siapa saja?
Ininya maksudnya jabatannya apa aja nih?
Dulu siapa?
Yang pertama adalah ketua harian.
Yang kedua adalah korbit-korbit.
Yang ketiga adalah sekjen.
Dan yang keempat adalah bendahara umum.
Itu wewenang dan tanggung jawab dan tugas dari ketua umum.
Nah, pertanyaannya adalah siapa yang diberikan pendelegasian?
Saya dulu itu.
Nah, maksud saya kita nggak usah masuk kepada siapa yang diberikan, tapi itu dulu.
Itu pintu masuk pertama yang menurut saya harus dipahami oleh semua orang.
Nah, tapi bukan berarti itu adalah rekomendasi ataupun pendelegasian mutlak.
Nggak harus diikuti berarti?
itu nanti dulu
Nah, karena kenapa?
Di dalam ADART pasal 19, di situ disebutkan bahwa kepemimpinan DPP itu bersifat kolektif.
Pendelegasian ini harus dibawa.
Di dalam rapat pleno.
perdebatan itu di rapat pleno
nah ini maksud saya kita samakan dulu nih persepsi proses penyelesaian konstitusional
Kita samakan dulu nih persepsi proses penyelesaian konstitusional.
Agar tidak lari ke mana-mana.
Karena ini kan sudah mulai di framing oleh media.
Wah, ini pertarungan antara si A, si B.
Nah, ini kan kita juga jaga di situ.
Itu dulu maksud saya, kita masuknya di situ.
Nah, itu pun maksud saya kalau memang dianggap cukup itu menjadi rekomendasi formal partai.
Nah, oleh karena itu berangkatnya dari situ, Mas.
Itu yang memutuskan kolektif kolegial tadi voting nantinya berarti.
Kembali lagi tadi.
Kalau kami, saya sebagai pengurus partai berharap ini terjadi.

Nah ini tadi, masuklah poin ketiga.
Bahwa positioning Partai Golkar hanya adalah partai pendukung pemerintah.
Di mana stabilisasi internal Partai Golkar itu sangat dibutuhkan.
Untuk menjaga stabilisasi politik di nasional.
Karena suka tidak suka ini berbanding linier, Mas.
Kita perhatikan pada saat tahun 2004.
Pada saat terjadi dualisme itu implikasinya kepada pemerintahan.
Baik itu dalam hal ini program-program pemerintahan juga berdampak.
Karena ke legislatif kan.
Ini yang kita lihat perlu dijaga sama-sama.
Karena suka tidak suka bahwa hari ini Partai Golkar ini adalah partai pendukung pemerintah.
Jadi mau tidak mau, salah satu dasar pertimbangan kita dalam mengambil langkah.
Kita harus mempertimbangkan faktor kondusif.
Faktor ketiga tadi itu ya?
Faktor keempatnya apa?
Nah, tadi saya juga sampaikan bahwa kepada, saya coba sedikit menambahkan.
Artinya bahwa memang ada permasalahan di beberapa DPD 1 segala macam.
Namun saya lihat itu tidak lebih tidak kurang lebih kepada proses dinamika di internal.
Masalah Jawa Barat sudah hampir terselesaikan.
sudah clear ya
Namun itu murni permasalahan penetapan calon kepala daerah.
Namun memang ada permasalahan di Kaltim.
Karena ketua DPD-nya juga di.
Walaupun memang kalau tadi tanya saya secara pribadi ada perdebatan tersendiri juga.
Terhadap penangkapan-penangkapan OTT OTT pada kader. Tapi.
Konteks yang lainnya.
Nah, apa yang dilakukan?
saya ingin menyoroti dulu sebelum kita break
Kita harus break dulu begitu ya Pak Maman ya.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Saya ingin mencoba menyimpulkan sementara benar atau tidak.
Bahwa sebenarnya apa pun dinamika yang terjadi.
Maka tapi tetap harus dipertimbangkan posisi Partai Golkar tetap sebagai pendukung pemerintah.
Itu garis bawahnya.
Partai Golkar ini lahir, Mas.
Partai Golkar ini secara hitohnya.
Itu memang menjadi di pemerintahan, Mas.
Pendukung pemerintah.
Doktrin karya kekaryaan itu, Mas.
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
Saya juga ingat pernah Bang Yoris pernah mengatakan itu juga.
Doktrin karya karyaannya.
Prime News akan segera kembali dengan ulasannya.
Kita lanjutkan perbincangan malam ini.
Memang diskusinya cukup hangat ya.
Sampai bahkan break.
Tapi sekarang kegiliran ke Bang Yoris.
Kalau saya yang tangkap dari Pak Maman adalah aturannya delegasi ketua umum saat ini.
Apa pun Pak Setia Novanto masih ketua umum di Golkar.
Ada pendelegasian berupa surat.
Tapi belum tentu itu pasti karena sifatnya diputuskannya kolektif kolegial.
Dibawalah ke rapat pleno besok.
Tetapi poinnya adalah kalau saya yang tangkap dari Pak Maman tadi adalah bagaimana apa pun.
Dinamika yang terjadi nanti.
Entah itu munaslup atau sebagainya.
Itu nanti di pleno dibahasnya.
Posisi Golkar mendukung pemerintahan Jokowi JK paling tidak diminta tidak berubah sama sekali.
Begitu ya, Pak Maman ya?
Artinya begini, Mas.
Bahwa ini menjadi dasar pertimbangan kita dalam mengambil langkah.
Saya juga setuju tadi kata Bang Yoris dan kita semua.
Cenderung hati-hati dalam menyikapi masalah ini.
Karena jangan sampai gejolak ini salah treatment.
Akhirnya menjadi bola liar dan berimplikasi kepada permasalahan.
Karena konflik 2 tahun yang lalu itu kan traumatis yang luar biasa.
Dan saya harus akui.
Saya secara pribadi aja trauma saya dengan keadaan itu.
Karena hampir kita vakum.
Alih-alih membaik, elektabilitasnya malah hancur begitu ya.
Kalau Pak Bang Yoris sendiri pandangannya bagaimana? Setuju nggak apa yang disampaikan Pak Maman?
Saya pikir masalah perbedaan kita 2014 sampai 2016 itu cukup panjang.
Karena itu masalahnya kan soal perbedaan ideologi.
Ternyata kita bisa selesaikan itu.
Artinya kedewasaan, punya manajemen konflik.
Kita kan sudah punya pengalaman.
Cukup banyak senior yang ikut kita libatkan di dalam Golkar ini.
Sehingga bisa terselesaikan dengan baik.
Kalau sekarang ini kan ini jelas kasusnya korupsi.
Dan itu komitmen politik kita yang hasil Munaslub di poin ke.
Alasan kita mendukung Jokowi JK sampai dengan 2019.
Dan mengusung Jokowi 2019 sampai 2004.
Pertama harus bersama-sama dengan pemerintah untuk memberantaskan korupsi.
Kemudian diterjemahkan dalam fakta integritas.
Ini nggak boleh kita lari di situ.
Jadi kita tidak berbicara siapa saja yang kena.
Kebetulan sekarang ini kita lihat bukan satu Setia Novanto saja kan.
tetapi banyak lagi
Tetapi banyak sekali kader-kader Golkar dan partai-partai lain.
Cuma menjadi masalah adalah Setia Novanto sebagai simbol ketua umum.
Kita bisa lihat pengalaman 2012 yang lalu.
Teman-teman dari partai yang lain juga sama kan.
Membawa dampak buruk bagi elektabilitas partai.
Nah, yang kedua bahwa ini masalah politik ini dibawa karena hukum yang berkepanjangan.
Tiap hari dibully sama media kiri kanan.
Dan ini memberikan dampak terhadap.
Itulah yang kita coba berpikir.
Sekarang ini kita boleh ribut.
Kita bilang memberikan dukungan segala macam.
Tapi kalau ini dibiarkan berkepanjangan.
Kemudian sekarang hampir semua lembaga survei sudah mengatakan itu.
Dan bahwa ada penurunan elektabilitas terakhir 7,4.
Walaupun kita boleh berdebat apa saja.
Tapi kira-kira 7,4 siapa yang berpikir Golkar lagi kan di situ.
Tapi itulah yang saya menghimbau kepada teman-teman semua yang kita pilih.
Tolonglah kita melihat Golkar ini.
Dan saya yakin bahwa ini persoalan bisa terselesaikan dengan baik.
Karena lebih jauh lebih simpel sebenarnya.
Simpel sekali ini kan.
Karena ada komitmen di situ kita berantas.
Soal kita mau bilang begini.
Ini adalah kita mengandung asas praduga tak bersalah.
Tetapi kalau ini karena beliau ini simbol.
Kalau ini dipertahankan.
Apakah ini bisa mempertahankan itu?
Kenapa nggak kita?
Jadi ada adagium kan.
Kepada bangsa dan negara.
Maka ego pribadi itu harus ini.
Dan inilah kesempatan untuk kita sebagai kader-kader.
Maman sebagai kader muda.
Ini kader muda yang kita harapkan sebagai generasi penerus Golkar ke depan.
Untuk berpikir tentang itu.
Bagaimana menyelamatkan Golkar dengan masalah ini?
Supaya Golkar ke depan lebih solid.
Tidak seperti yang sebelumnya.
Artinya ini tidak ada perdebatan siapa.
pertebatan siapa vlt ketua umumnya
Jangan bicara masuk ke situ.
Kita bicara sistem dulu.
Jangan-jangan itu perbedaannya.
Tapi kalau kita sudah mulai angkat itu.
Masalah yang lebih besar ini.
Sementara waktu sudah nggak ada kan.
Tapi bahwa posisi.
Landasan pijakannya tetap berada.
Dengan pemerintah itu.
Dan aturan main.
Jadi apa pun dinamika nggak mungkin bergeser ini bahwa.
Karena sempat saya akan tanyakan.
Apakah kemungkinan kalau munaslup?
Kemudian maka akan jadi.
Sangat sulit itu menjadi komitmen kita.
Dan itu keputusan Munas.
Jadi sulit sekali kita untuk.
Nah, soal posisi terhadap pemerintah yang sama.
Pijakannya menurut Anda seperti apa?
Pijakannya seperti apa.
Menurut saya satu ya.
Dramaturgi di internal Golkar ini harus usai.
Karena kalaupun munaslup tidak dimungkinkan.
Karena energi terkuras habis.
Sementara tahapan pilkada harus diikuti.
Memang ini win-win solution yang harus.
Ingin mengusulkan bahwa.
Memang Golkar harus melakukan.
Secepat mungkin konsolidasi ke dalam.
Dan membangun public distrust.
Itu penting sekali.
Tidak dapat dua-duanya.
Rebound dengan satu branding.
Tadi siapa pun yang muncul.
Bahwa tidak akan terjadi.
Untuk merespon tadi.
Misalnya siapa menjadi.
PLT ketua umumnya.
Masalahnya sekarang akan dievaluasi.
Seberapa besar sih kemanfaatan Golkar?
Ketika harus bergabung.
Atau mendukung pemerintah.
Apakah memberikan dampak dampak positif?
Terhadap tentunya Golkar.
Kursinya cuma satu loh.
Ini ketua juga nggak dibantu kan misalnya.
Itu akan menjadi evaluasi tersendiri.
Indra satu saya mau bilang begini.
Semua permasalahan itu bisa.
Tidak ada yang tidak bisa kan.
Ini sebetulnya simpel aja kan.
Yang penting kita mau solid dulu.
Kita bicara ke depan.
Yang lebih baik untuk kita bisa bicara.
Dan tidak tertutup kemungkinan akan ada evaluasi.
Kalau mau kita bicarakan.
Bahwa ini ada PLT segala macam.
Sepanjang landasan hukumnya jelas.
Jangan sekali-sekali coba.
Membawa orang luar yang datang jadi PLT.
Itu pasti ribut semua.
Membawa orang luar?
Dalam arti begini.
Ini struktur yang sudah.
Yang dikira Bung Yoris siapa kira-kira?
Itu pasti ribut.
Artinya selama masih koridor 4 fungsional tadi.
Sesuai dengan aturan-aturan Aturan yang ada.
Yang ada dalam DPP.
Nggak ada masalah gitu.
Empat jabatan itu adalah.
Dan bendahara umum.
Kalau di luar ini.
Kalau berdasarkan aturan mainnya.
Pasti akan patah-patah.
Kita harapkan demikian memang. Baik.
Kita harapkan demikian memang.
Tapi kita lihat saja besok kenyataannya.
DPP Partai Golkar yang akan membahas tentang hal ini.
Pukul berapa besok akan dimulai?
Saya dapat undangan.
Baru tadi saya dapat terima SMS.
Makan siang dulu.
Terima kasih Pak Maman.
Terima kasih juga Bang Yoris.
Dan juga.
Telah bergabung bersama kami atas ulasan malam hari ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
setelah jeda berikut
Dengan informasi Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD.
Nasib Ketua DPR RI.
Langkah ini diambil.
Dengan penetapan status tersangka.
Setia Novanto dan penahanan yang dilakukan oleh KPK sejak hari Minggu lalu.
Prime News akan segera kembali.